Mama berharap yang terbaik buat kalian.
Semoga kalian bisa saling melengkapi satu sama lain.
Itu doa mama.
Kok masih sepi?
Andin sama yang lain belum datang?
Kita duluan yang baru datang nih. Oh.
Mau aku beliin obat asam lambung sebentar ya. Baru kamu makan.
Gak usah, Bel.
Nggak terlalu parah kok sakitnya.
Udah mendingan kok.
Tolong dong saya pesen teh tawar anget ya.
Beneran aku gak mau.
serius gak apa apa

Kenapa tiba-tiba jadi pusing ya?
Kamu tahu nggak?
Diputusin sama Sal.
Rasanya tuh kayak langit.
Dunia aku tuh.
Hancur semuanya, hancur.
Kamu itu sekarang lagi banyak minum.
Kamu tenang aja dulu.
Pak, maaf Pak, saya benar-benar minta maaf ya Pak.
Ya nggak apa-apa, nggak apa-apa, Pak.
Ini gara gara kamu banyak minum, makanya kamu muntah kayak begini.
Nggak enak lah dalam taksi.
Bisa gak sih kamu tuh dengerin curhatan aku? Aku tuh lagi curhat.
Ya apa pun masalahnya, kalau dibawa alkohol, kamu gak bisa pikir jernih.
Udah, kamu tenang aja dulu ya.
Oh, dengerin dulu. Aku tuh diputusin sama Sal.
Ya, maaf ya. Malah jadi kamu yang nyetirin saya.
Gak apa-apa kok, Di, wajar. Kamu jangan ngomong kayak gitu. Kamu kan lagi sakit.
Yaudah nih juga aku langsung potong jalan biar cepat kita langsung ke rumah sakit ya.
Ah, enggak usah, Bel. Ini besok juga pasti sembuh.
Di, please lah aku mohon.
Ya kalau besok kamu sembuh, kalau makin sakit gimana? Kalau nggak diobatin ya nggak sembuh lah, Di.
Ren, betul itu yang dibilang sama Mbak Bella. Udah ke rumah sakit aja.
Kalau kamu nggak mau ke rumah sakit ya kita ke klinik ya.
Iya di, kamu harus ingat loh, besok tuh kamu sibuk.
Maaf, kalau kamu gak buru-buru diobatin, gimana kamu aktivitas?
Tuh kan, makin sakit ya perutnya ya. Yaudah, yaudah, aku berusaha ngebut tapi pelan.
Biar kita cepet sampai rumah sakit biar kamu langsung diinfus ya.
Mbak, terima kasih yo udah ngebujuk Randy untuk pergi ke rumah sakit.
Tapi nggak usah ke rumah sakit, Mbak. Kita ke klinik aja yuk.
Oke Tante, yaudah kalau emang maunya Adi ke klinik, kita ke klinik aja, di situ ada kok.
Gak apa-apa lah Tante, malahan aku khawatir.
Kalau Adi sakit gini, kasihan dianya juga.
Maaf ya, maaf. Mbak Sienna, kenapa sih pulang-pulang begini?
Ini Sienna kebanyakan minum alkohol.
Ya ampun, Mbak Sienna.
Taruh di sofa ya.
Jangan, jangan, Mas. Taruh di kamarnya aja, Mas.
Aduh, kamar sebelah mana ya, Bu?
Kamarnya di atas, Mas. Bawa aja, Mas.
Saya sekalian mau bikin air hangat ya untuk Masnya dan Mbak Sena.
Kamu bilang kamu mau nikahin aku, tapi kamu malah pergi.
cepet ayo pelan pelan
terima kasih mas
Kita lihat ya, apa ada perubahan.
Kalau nanti cairan infus sudah habis dan tidak ada keluhan.
Terima kasih, Dok.
Kalau begitu saya permisi ya. Iya, baik. Mari. Terima kasih. Mama berharap.
Yang terbaik buat kalian.
Semoga kalian bisa saling melengkapi satu sama lain.
Loh, kok masih sepi?
Andin sama yang lain belum datang?
Kita duluan yang baru datang nih.
Itu Randy sama Jessica.
Tapi aku mohon nextnya.
Kamu jangan sampai telat makan lagi ya.
Ya oke, boleh sih kita fokus sama suatu hal.
Kita kerja dengan semangat.
Tapi jangan juga sampai kamu ngelupain kesehatan kamu.
Walaupun itu hal kecil.

Sekarang.
Saya akan ingat terus omongan kamu.
Makasih ya udah ingetin.
Tante Sarah sama Om Surya dan Elsa juga di situ.
Kita ke situ yuk sekarang.
kalian baru sampai juga
kita ngobrol sebentar ya di sana
oke bentar ya pak

Saya dekat banget sekarang sama Randy.
Udah balikan ya?
Tapi aku udah ungkapin perasaan aku ke Adi.
Berani juga kamu, Jess.
Jujur sih, walaupun lega, tapi malu banget ya.
Kita kan bukan anak remaja yang masih ya gitu-gitu.
Jadi diomongin aja.
Tapi ini karena bantuan saya juga nggak sih?
Coba kalau waktu itu saya nggak ngomong ke Randy kalau kamu suka sama dia.
Pasti kamu juga masih nungguin kan reaksinya Randy ke kamu kayak gimana?
Karena udah beberapa hari ini kamu kan nggak masuk.
Kalau boleh saya tolong dong kasih surat keterangan dari dokter sakit atau ada apa gitu.
lucu banget anaknya
Saya ke sana sebentar ya.
Bisa banget sih ngalihin pertanyaan.
No, ya ampun, No.
Ini nih, mau bawain minum.
Kamu tuh semalam pergi ke mana sih?
Pulangnya subuh loh kamu.
Kamu ngapain aja?
Udahlah, kamu jangan aneh-aneh kayak gini deh, No.
Kamu kan lagi banyak masalah.
Banyak yang dipikirin.
Ya lebih baik kamu ya berdoa.
Biar dapet jalan.
Jangan main keluyuran kayak gitu.
pulang subuh bu
Udah sesuai jumlahnya.